Dunia kalau seandainya seorang RT yang ada di Indonesia ini takut sama bini, ya nggak mungkin lah.
Kasian juga ya si mama. Hobinya cuma masak, nggak ada yang lain.
Udah nitip belanjaan, malah ketinggalan di semak-semak lagi.
Terus saya malah mau makan di warung.
Gimana nasib keranjang ajaib si mama ya?
Pak Dodi, Pak Dodi.
Pada ambil wudhu sana.
Tenangkan hati dan pikiran.
Udah gak usah ribut.
Tuh, dengerin tuh anak kecil. Sekarang lu sholat, lu berdoa, lu minta maaf karena lu udah ngeremehin gue.
Aduh, berantem aja.
Udah pada tua-tua juga.
Kalau mau ambil wudhu harus bersih.
Lu kan katanya saudaranya si Centini.
Centini itu kan dari Gunung Kidul, daerah Jawa.
Nah, berarti lu juga harus orang Jawa dong.
Kenapa dialek lu?
Betawi medok begini.
Ngasem kepo si kepo.
Mau diajak jamaah juga.
Sabar tuh sayang.
Itu dia.
Nah, Bang Ropi jadi imam.
Jadi suaminya dong.
Bukan, maksudnya Bang Pi itu jadi imam sholat.
Bukan imam rumah tangga.
Kirain gitu, Bang Pi udah GR aja.
Kalau Bang Pi pengen jadi imamnya Mama Centini.
5 waktu, jangan bolong.
Ya udah, kalau imam sholat sih nggak apa-apa.
Lancarkanlah hamba jadi imam sholat siang ini.
Soalnya ada Centini yang bakal jadi makmum hamba.
Alias jadi istri hamba.
Dodi yang terhormat.

Kita makan dulu deh, lapar.
Ntar aja makannya di rumah.
Waduh, lapar banget nih.
sekali sekali makan di luar
ntar aja makannya dirumah
Sekali-sekali makan di luar kenapa sih?
Takut sama bini?
Takut sama bini?
Ya nggak mungkin lah.
RT itu gak mungkin takut sama bini.
Apa kata RT sedunia?
Kalau seandainya seorang RT yang ada di Indonesia ini.
Takut sama bini.
Ya nggak mungkin lah.
Kasian juga ya si Mama.
Nggak ada yang lain.
Udah nitip belanjaan.
Malah ketinggalan di semak-semak lagi.
Terus saya malah mau makan di warung.
Gimana nasib keranjang ajaib si mama ya?
Oh, enggak ini.
Ini lihat ini.
Maksudnya keranjang-keranjang sampah.
Yang di pasar itu seharusnya dipergunakan dengan sebaik-baiknya.
Saya ini sebagai RT.
Liatin, banyak sampah begini.
Ini harus dibersihkan ini.
Ini udah tanggung jawab.
Jadi nggak kita ngeledekin Susilo?
Itu baru namanya pembalasan dendam. Balas dendam, balas dendam, tapi enggak.
Jangan suka ngerjain teman sendiri, Sus. Kalau dapat rezeki ya bagi-bagi dong. Siapa yang ngerjain teman?
Saya udah bilang kalau Eli nggak cantik, tapi dia punya interpretasi kalau Eli bohai. Tanya nih, tanya, betul nggak? Jadi gitu ceritanya. Aduh kasihan deh Yengki, Yengki kasihan. Tapi kan Pak RT Dodi.
Percaya juga, ikut juga dia. Saya juga kena tipu, Sus. Udah. Kita nggak perlu ngomong El lagi. Nggak ada gunanya. Ya.
Ngomongin Centini. Paket hemat. Paket hemat. Iya, paket hemat.
Ini ternyata sudah punya anak.
Ya. Itu benar. Anak.
Ini cocok nggak, Mbak? Kalau yang ini untuk ibu terlalu ketuaan. Maksud saya warnanya terlalu ngejreng, Bu. Oh, masa sih?
Kalau untuk ibu ada di lantai atas, kalau di sini untuk anak remaja semua. Maksudnya saya mau pakai ini tuh biar kelihatan lebih muda gitu.
Tante, Tante maaf ya, sini baru sampai. Aduh, tadi tuh aku ada pemotretan Tante, terus waktu Tante BBM aku langsung ke sini deh. Ini apa tas ketinggalan di mobil Tante. Nggak apa-apa Cindy, udah nungguin dari tadi sih Tante.
Bagus nggak nih? Bagus buat Tante.
Ini nggak ada lengannya, Tante. Kalau seumuran Tante sih kurang cocok, Tante. Tuh kan bohong. Warnanya nggak ngejreng ini maksudnya, tapi nggak ada tangannya.
Iya, maaf, Bu. Yang mana dong ya Cindy ya? Coba ini dipegang ah.
Ih, pasti gue mau dibeliin baju nih sama Tante Susilo.
Tante, kalau boleh tahu, tante beli baju buat siapa ya?
Ya buat tante dong.
Emangnya buat siapa? Buat si Om.
Mama kamu bilang biar tante kelihatan lebih muda supaya si om itu gak kegenitan sama perempuan lain.
Iya, bener-bener tante. Kirain.
Iya sih, Tante, memang benar kata Mama. Kalau cowok udah berpaling ke cewek lain, kita tuh harus mengignore.

Introspeksi. Iya, itu maksud Cindy.
Jadi kita harus hati-hati, Tante, harus mempercantik diri. Ya kan, Tante?
Iya betul. Kalau ini?
Ih, jangan-jangan Bobby juga kayak gitu lagi. Dia kan deket banget sama Centini. Ih.
duduk duduk duduk
Aduh, kok gak ada yang cocok sih, Cindy?
Bu, jadinya yang mana nih?
Ibu udah 30 baju yang dicobain.